Festival Football for Peace digelar untuk pertama kalinya di Indonesia.
Acara puncak menampilkan pertandingan eksibisi yang melibatkan peserta dari 24 negara.
Kegiatan ini digelar untuk mengampanyekan perdamaian dan juga nilai-nilai sosial melalui sepak bola.
Turnamen sepak bola bertajuk Football for Peace digelar untuk pertama kalinya di Indonesia.
Football for Peace 2017 diselenggarakan oleh Uni Papua.
Festival ini bertujuan untuk persahabatan, mengampanyekan perdamaian,
Memperkenalkan gerakan sepak bola sosial Uni Papua.
Dan memperingati Hari Kebangkitan Nasional 2000.
Acara digelar pada Sabtu dan Minggu di Gor Sumantri Brojonegoro, Kuningan, Jakarta Selatan.
Diikuti 30 tim dari 24 negara.
Turnamen digelar dengan sistem game seven aside atau pertandingan sepak bola 7 lawan 7.
Pada Minggu sore, turnamen diisi dengan partai eksibisi.
Mempertemukan tim merah melawan tim putih dengan melibatkan perwakilan pemain dari seluruh peserta.
Ini kan sebetulnya Football for Peace 7 aside ya, 7 lawan 7.
Tapi untuk menjelang final ini kita adakan festival 11 lawan 11.
Dan kita ingin mengajak mereka untuk mengkampanyekan perdamaian lewat sepak bola.
Pertandingan antara kedua tim gabungan berlangsung seru.
Meski baru pertama kali bermain bersama,
Para pemain yang berasal dari berbagai negara ini mampu menyatukan semangat untuk menjebol pertahanan lawan.
Pertandingan berakhir dengan kemenangan tim putih dengan skor 5.
Bangga bisa berada di Jakarta.
Ikut kompetisi Football for Peace dari klub Uni Papua.
El fútbol es un deporte y el deporte une y no.
No importa si ganas o pierdes, siempre va a ser una unión entre amigos, así que.
Siempre va a ser una gran unión.

Y más en nuestro país que recién.

Del fútbol.
kami penasaran dengan bola
jadi ini adalah dua hal yang berguna keamanan dan bola
Joget.
Uni Papua adalah sebuah organisasi sepak bola sosial.
Yang selalu mengkampanyekan perdamaian lewat cara sepak bola.
Acara ini diharapkan bisa digelar rutin setiap tahun.
Agar bisa terus mempromosikan nilai-nilai kemanusiaan dan sosial. Azalea Pinata.